Wakil Presiden Jusuf Kalla meminta masyarakat menghormati keputusan Mahkamah Agung.
Yang melepaskan terdakwa kasus BLBI, Syafruddin Arsyad Temenggung.
Menurutnya, keputusan yang ditetapkan MA telah melalui prosedur hukum yang berlaku.
Sehingga ia kembali mengingatkan KPK untuk memperhatikan ketentuan hukum.
Dalam menangani kasus besar seperti kasus BLBI.
Tim hukum kita, Pengadilan Negeri, Pengadilan Tinggi bandingnya, kemudian MA. Proses itu kita sama-sama jalani.
Nah, memang kalau MA memutuskan bebas atau tidak bebas.
Itu adalah kewenangan MA yang kita harus itu hormati.
Memang kasus itu juga ini penting juga menjadi suatu peringatan ke KPK.
Untuk betul-betul memenuhi segala ketentuan dan hati-hati untuk memenuhi syarat-syarat itu.
Walaupun juga benar juga.
Tapi bagaimanapun kita harus hormati keputusan itu.